Kayak kekhawatirannya nggak dapet tiket sih ya biasanya ya seperti itu. Jadi mungkin itu harus.
Sebenarnya Yuda kalau nggak salah awal-awal agak.
Makanya saya jadi anggota Pemuda Muslimin.
Nah, kalau lu sendiri nih dari nama-nama yang.
Terus juga di kehidupan saya juga paling berpengaruh ya di kuliah saya ya Mbak, udah bisa offline lagi seperti itu.
Nah, makanya di situ gue melihat.
Namun, dari bukti sejarah yang ada,
Agar itu lebih komprehensif sekali gitu kan.